Tidak nyaman. Dia di Jakarta. Tidak nyaman dia kerja. Itu dia suka mau balik. Dan sampai sekarang Ibu tidak percaya. Iya.
Istri Brigadir Rizal Ali Tomi atau RAT yang ditemukan tewas dalam sebuah mobil mewah di rumah mewah kawasan Jakarta Selatan.
Mengungkapkan ada ketidaknyamanan yang dirasakan suaminya sebelum ditemukan tewas.
Sang istri tak percaya suaminya Brigadir RAT tewas karena bunuh diri.
Polda Sumut membenarkan Brigadir RAT bekerja di Jakarta sebagai sopir dan ajudan dari seorang pengusaha.
Namun Brigadir RAT bekerja tanpa sepengetahuan pimpinan sejak tahun
2021. Dari hasil pemeriksaan dari Bidpropam Polda Sulawesi Utara,
Bahwa yang bersangkutan tidak mempunyai izin atau tanpa sepengetahuan dari pimpinan atau kasatkernya.
Sebenarnya Pak, dia di sana informasinya bekerja di mana, Pak?
Ya, seperti yang kami sampaikan tadi bahwa sejak tahun 2020.
Yang bersangkutan menjadi ajudan atau driver dari salah satu.
Pengusaha yang ada di Jakarta.
Komisioner Kompolnas meminta penyidikan bersifat transparan.
Karena menemukan adanya kejanggalan dengan penugasan Brigadir RAT ke Jakarta.
Kompolnas menilai keberadaan Brigadir RAT di Jakarta.
Seharusnya diketahui atasan karena sudah berada di Jakarta sejak tahun 2000.
Kompolnas ingin menggali yang bersangkutan ini ada di Jakarta dalam rangka apa gitu ya.
Kalau dalam rangka cuti, ini kan nggak masuk akal juga karena cuti sejak tanggal 10 Maret.
Sampai almarhum ditemukan meninggal dunia gitu ya.
Ini kan udah lama sekali, jadi nggak masuk akal ini yang pertama.
Kemudian kedua, kalau toh cuti, kenapa bawa senjata api?
Dinyatakan misalnya yang bersangkutan melaksanakan tugas.
Tanpa sepengetahuan, ini yang lebih aneh lagi.
Kenapa kok bisa sampai 2 tahun, 3 tahun?
Ini benar-benar nggak masuk akal. Jadi mesti semuanya harus diperiksa.
Sebelumnya Polres Metro Jakarta Selatan memastikan Brigadir RAT tewas karena bunuh diri.
Setelah melakukan olah TKP dan memeriksa HP milik korban.
Polisi pastikan tak bisa melakukan visum pada jasad Brigadir RAT karena keluarga menolak otopsi.
Tim Liputan Kompas TV.
Kapolri membuka penyelidikan kembali kasus tewasnya Brigadir RAT.
Yang sebelumnya sempat ditutup oleh Polres Metro Jakarta Selatan.
Yang menyimpulkan Brigadir RAT diduga tewas karena bunuh diri.
Akankah ada temuan baru dari dibukanya kasus ini?
Dan bisa membuka misteri penyebab tewasnya polisi di kawasan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Kita kupas bersama Benny Mamoto, Ketua Harian Kompolnas.
Pak Beni, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Pak Beni, sampai sore hari ini sudah menerima belum laporan dari Kapolri?
Bahwa kasus ini kembali dibuka setelah sempat ditutup Polres Metro Jakarta Selatan?
Ya, jadi kami ingin sampaikan ya.
Merujuk pada pernyataan Bapak Kapolri.
Kan disampaikan ada peluang atau ada kemungkinan bisa.
Jadi dalam konteks ini saya ingin menjelaskan begini.
Kebetulan kami ikut turun supervisi beberapa kasus bunuh diri anggota Polri.
Di mana keluarganya tidak terima.
Ketika penyelidikan sudah selesai.
Maka kasus tersebut digelar.
Dengan menghadirkan keluarga korban.
Dan pengawas internal maupun eksternal.
Keluarga tahu duduk masalahnya gimana.
Setelah dapat penjelasan secara lengkap.
Maka keluarga bisa menerima.
Tutup dan tidak ada buntutnya lagi.
Ini beberapa kasus yang terjadi di kewilayahan seperti itu.
Nah, untuk kasus ini.
Karena belum digelar di depan keluarga.
Karena ada beberapa yang harus dikonfirmasi.
Hasil membuka isi HP.
Itu banyak hal yang harus dikonfirmasi dengan istrinya.
Cocok dan memang demikian kondisinya.
Saya yakin keluarganya langsung menerima.
Nah, inilah menurut saya yang dimaksud Kapolri.
Ketika ini belum digelar dengan menghadirkan pihak keluarga.
Lalu Anda melihatnya seperti apa, Pak Beni?
Karena saat ini kan keluarga juga menolak jenazah diotopsi.
Dan keluarga mengaku juga sudah ikhlas atas kepergian almarhum.
Kemudian tidak mempermasalahkan lagi.
Tidak perlu otopsi dan sebagainya.
Tetapi kalau publik juga masih tanda tanya.
Kemudian keluarga juga menerimanya.
Dengan pemahaman yang tidak utuh.
Ini ada sedikit kerawanan.
Sekaligus konfirmasi isi komunikasi di HP.
Kalau semua sudah clear, keluarga menerima.
Tidak perlu dipublikasikan isi komunikasi ataupun masalahnya.
Saya yakin publik juga akan bisa menerima.
Karena itu sudah bentuk transparansi.
Pak Beni, ini kan Kapolri juga menyebut bahwa akan didalami motifnya.
Siapa yang harus memfollow up dari pernyataan Kapolri ini?
Apakah Polda, Bareskrim, atau seperti apa?
Ya, yang ya tentunya ini jajaran serse ya.
Karena memang ini bidangnya bidang serse.
Masalah pemeriksaan saksi ini apakah sudah detail.
Sudah contohnya terutama dalam kasus seperti ini kan istri yang paling banyak tahu.
Tentang korban, tentang almarhum.
Kemudian ada masalah apa dan sebagainya itu yang paling tahu adalah istri.
Nah, ini apakah istri sudah secara detail tuntas sudah didengar keterangannya?
Sudah dikonfirmasi dengan bukti bukti yang ada.
Inilah yang menurut saya yang dimaksud oleh Bapak Kapolri.
Pak Benny, ini kan juga sempat.
Ada temuan bahwa almarhum ini cuti sejak bulan Maret.
Apakah, dan ini di luar sepengetahuan,
Apakah ini juga bisa dijadikan sebagai poin untuk kembali memeriksa
Ya, jadi kasus itu menyangkut masalah pelanggaran disiplin.
Sudah ditangani, jadi Bapak Irwasda Polda Sulut dengan Propam itu sudah melakukan pemeriksaan.
Kepada para atasan yang bersangkutan.
Artinya atasan langsung kasat lantasnya ini tentunya yang paling tahu.
Masa sih tidak hadir di apel pagi, lama tidak kelihatan, masa tidak tahu.
Nah, seorang kasat lantas apakah dia juga seizin atasannya lagi?
Jadi secara berjenjang nanti diungkap.
Ditambah lagi siapa yang mengajak ke Jakarta?
Ngajak ke Jakarta, di mana suaminya adalah adik dari pengusaha itu.
Ini harus tuntas jadi pemeriksaannya.
Oke, kalau kita bicara lagi terkait dengan membuka kembali untuk mendapatkan motifnya ini.
Apa langkah penyelidikan? Kita bisa mulai dari mana nih Pak Beni?
Sebetulnya ini hanya tinggal melengkapi saja.
Jadi seperti contoh misalkan dia dapat honor berapa selama tugas di Jakarta.
Benar nggak, tahu nggak, dan sebagainya.
Kemudian nanti diperluas selama di Jakarta tinggal di mana.
Tugas hari hari apa, kemudian laporan ke atasannya gimana, dan sebagainya.
Nah, ini nanti apakah ada laporan tertulis?
Atau hanya lesan atau hasil.
Membuka HP itu isinya berupa laporan laporan dan sebagainya.
Jadi menurut kami tinggal tambahan sedikit.
Dan menurut saya yang terakhir nanti adalah gelar dengan menghadirkan keluarga.
Kemudian ahli, dijelaskan kepada keluarga sehingga keluarga paham betul apa yang terjadi.
Baik, terima kasih Pak Benny Mamoto, Ketua Harian Kompolnas sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.